Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Pernyataan Presiden Jokowi untuk cawe-cawe jadi rame.
Jokowi dituding melakukan intervensi politik tidak main-main.
Mantan Wamenkumham Denny Indrayana melancarkan tudingan.
Cawe-cawe dilakukan lewat kasus hukum.
Partai pendukung Koalisi Perubahan untuk menjegal pencapresan Anies Baswedan.
Pemerintah pun membantah isu penjegalan sengaja dihembuskan.
Sebagai bagian dari perlombaan jelang Pilpres 2024 yang semakin memanas.
Lantas untuk apa sih Jokowi sampai turun tangan?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber.
Yang sudah hadir di studio dan juga di Zoom.
Saya ke Zoom yang dulu ya.
Ada mantan Wakil Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia.
Sekaligus pakar hukum tata negara.
Ada Profesor Denny Indrayana. Selamat malam.
Prof Denny, terima kasih sudah meluangkan waktu.
Di sana udah agak larut kayaknya ya, Prof Denny ya.
Hampir jam 12 malam, Nana. Terima kasih sudah diberi Kesempatan bergabung. Oke, semoga bertahan.
Oke, semoga bertahan.
Masih panjang malam kita.
Yang ada di studio juga ramai sekali.
Saya perkenalkan salah satu dari yang paling kanan.
Ada Direktur Eksekutif Parameter Politik.
Mas Adi Praitno. Selamat malam, Mas Adi.
Selamat malam, Rifana.
Terima kasih sudah hadir.
Ada juga politisi PDI Perjuangan Bang Ansi Lema.
Selamat malam Bang Ansi, ini pertama kali ya.
Selamat malam, Rifana.
Oke, terima kasih sudah di Jogja.
Mewakili suara pemerintah, suara istana.
Faldo Maldini, selamat malam Mas Faldo.
Malam Mbak Rifana, selamat malam semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Ada juga Ketua DPP Partai Nasdem.
Effendi Koiri, selamat malam Gus Coy.
Malam, Mbak Fana.
Dan juga Wasekjen Partai Demokrat.
Jansen Sitindaon. Selamat malam, Bang Jansen.
Selamat malam Rifana, shalom untuk seluruh penonton.
CNN di Indonesia.
Dan juga bergabung melalui sambungan virtual.
Bentuk dari partisipasi publik.
Menjelang pemilu 2024.
Jadi kami selalu melibatkan teman-teman pemilih muda.
Malam ini yang bergabung adalah.
Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Negeri Jakarta.
Selamat malam teman-teman dari UNJ.
Oke, teman-teman nanti bisa.
Memberikan pertanyaan, kritikan.
Memberikan statement begitu ya.
Dan juga mungkin dari hasil diskusi kita pada malam hari ini.

Bisa berpikir, oh kira-kira siapa yang akan saya coblos nanti di TPS.
Jadi pernyataan ataupun argumentasi dari bapak-bapak di sini.
Bisa meyakinkan teman-teman untuk pilihannya nanti di Pilpres 2024.
Oke, saya langsung saja yang pertama.
Yang jauh dulu di Melbourne.
Karena ini pusarannya ini dimulainya dari Prof Denny.
Prof Denny, saya akan bacakan ya.
Saya akan tunjukkan cuitan Anda di Twitter.
Yang cukup mengagetkan dan agak sedikit bombastis.
Kita bisa tampilkan mungkin isi cuitannya Prof Denny di layar.
Sambil saya bacakan ya.
Dalam cuitan pribadinya Prof Denny Indrayana.
Yang menegaskan bahwa.
Tidak akan netral, semakin membahayakan keadilan dalam Pilpres 2024.
Partai Nasdem kembali digoyang dan diserang.
Kali ini yang dijadikan sasaran tembak adalah
Dua menteri kader Nasdem lainnya di kabinet.
Ada Menteri SYL akan dijerat dugaan pidana narkoba.
sedangkan menteri sn dijerat dugaan pidana narkoba
Dengan dugaan kasus korupsi.
Pertanyaan saya, Prof Denny.
Ini informasi dari mana?
Karena sangat spekulatif ini, Prof Denny.
Saya ini sebenarnya bukan orang yang punya monopoli informasi.
Informasi-informasi yang saya share itu.
Sudah menjadi rahasia di antara teman teman politisi.
Tetapi kemudian ada persoalan persoalan.

tidak khawatiran keadaan kita di indonesia
Ketidaknyamanan kalau itu di.
tidak khawatiran keadaan kita di indonesia

Saya yang lebih leluasa untuk menyampaikan itu.
Dan saya merasa penting.
Bukan ini saja.
Saya menulis berulang kali.
Cawe-cawe itu yang paling mengganggu saya.
Sebagai seorang yang belajar ilmu hukum adalah.
Menjadikan hukum sebagai alat.
Untuk strategi pemenangan pilpres.
sebagai instrumen pemenang pemenang pemenang
sebagai instrumen pemenang pemenang
Ada yang kemudian.
Hukumnya kasusnya di.
Sebagai pedang Dewi Keadilan itu kan.
Harusnya matanya ditutup tuh.
Supaya dia imparsial.
Tetapi sekarang dia dibuka bisa melihat.
Menebas lawan oposisi.
Ini yang mengganggu rasa keadilan.
Sehingga saya kemudian tuangkan dalam.
Akun sosial media saya.
Sebelumnya saya sudah menuangkan.
Bahwa cawe-cawe itu bukan dalam konteks.
Tapi sudah masuk ke tindak pidana.
Kejahatan yang bisa menjadi.
Misalnya di situ ada Bang Jansen.
Bagaimana kalau kata istilah Romi.
Oke, saya akan masuk ke situ nanti ya.
Jadi ini semua.
Kalau saya mulai.
Mungkin bisa dicek.
Saya duga yang pertama kali.
Menulis cawe-cawe itu adalah.
Dengan judul bagaimana Jokowi.
Presiden seharusnya tidak boleh cawe cawe.
2024 karena sebagai wasit.
Yang Anda sampaikan di Twitter itu adalah.
Dari Presiden Jokowi.
Untuk melanggengkan kekuasaan.
Dan menjegal koalisi lawan politiknya.
Maksud cuitan Anda begitu?
Presiden itu memberikan preferensi.
Kepada bakal calon presiden Ganjar.
Dan memberikan resistensi.
Kepada Anies Baswedan.
Kalau hanya dalam bentuk.
Dalam bentuk dukungan pribadi.
Beliau punya hak suara.
Sebagaimana sering dicontohkan.
Obama memberikan Clinton, Biden.
Tapi kemudian melakukan langkah-langkah.
Yang melanggar hukum.
Bakal calon presiden yang lain.
Secara tidak fair.
Misalnya dengan kasus Muldoko.
Muldoko itu pengambilan Partai Demokrat itu.
Kalau di Amerika Serikat.
Sama sebangun, bahkan lebih parah.
Ketahuan Watergate.
Mencoba membobol kantor Partai Demokrat.
Dan memasang alat sadap.
Dan itu diklasifikasikan sebagai.
Saya harus berikan waktu ke istana.
Tudingan yang dilontarkan Bang Deddy.
Seperti apa, langsung saja.
Sebenarnya tudingannya cukup keras ya.
Ya, sebenarnya kan kita punya.
Kebebasan berekspresi tentunya.
Apa yang disampaikan Prof. Denny.
Ya kita bebas.
kita bebas berbicara
Jangan lupa bahwa.
Hal-hal seperti ini.
Tuduhan dalam politik itu kan.
Jadi dalam derajat tertentu.
Sekali lagi kami ingin menegaskan bahwa.
Untuk urusan pencapresan.
Kita sama-sama tahu kok.
Di undang-undang itu miliknya partai politik.
Nah, dan konteks cawe-cawe yang
Versi Pak Denny ini emang agak beda banget nih.
Diskusi cawe-cawe yang saya ikuti gitu.
Ke utara gitu.
Tapi terlepas dari itu.
Kita mesti membedakan, Mbak Rifana.
bahwa kita bisa berbicara tentang
Presiden menghormati proses hukum.
Negara kita ini kan trias politika.
Kita tahu banget bahwa.
Kita sama-sama menghormati.
Ada proses yang sudah jalan di hukum.
Presiden nggak akan intervensi gitu.
Apa yang disampaikan oleh Haji Denny.
Itu agak berbahaya sih.
derajat tertentu.
Tapi ya terlepas dari itu.
Kita punya kebebasan berekspresi.
Publik akan menilai.
Anda sebagai bagian dari istana.
Mengetahui nggak informasi yang tadi disampaikan oleh Prof Denny?
Akan tersangkut kasus narkoba.
Kemudian Menteri SN tersangkut kasus korupsi.
Anda mendengar itu nggak?
Saya nggak ngedengar sih.
Tapi justru ini dengarnya dari Aji Denny nih kalimat.
Mungkin nanti Gus Coy bisa mengkonfirmasi ya.
Tapi terlepas dari itu.
Kita sama-sama menghormati lembaga negara.
Kok Mbak Nana.
Jadi kita tahu ada proses hukum yang sedang berjalan.
Tidak mungkin diintervensi gitu.
Jadi ini agak kejauhan nih.
Tapi bagaimana kemudian.
Boleh saya komentar, Nana? Ya.
saya mau kasih waktu nih ke nasdem
Silahkan Prof Denny dulu.
Saya pernah diskusi dengan Pablo.
Awalnya Pak Prabowo bilang nggak ada itu presiden cawe-cawe.
Sekarang presiden sendiri sudah mengkonfirmasi itu.
Bahwa beliau akan cawe-cawe.
Demi bangsa dan negara ya, Prof, izin.
Cawe-cawe di sana bersikap tidak netral.
Dan pada saat saya masuk ke contoh kasus konkret.
Itu untuk menunjukkan kan.
Kalau Demokrat dicopet.
Kalau Pak Muldoko menjadi ketua umum.
Maka arah koalisinya pasti berubah.
Dan itu berujung kepada Anies tidak bisa menjadi capres.
Oke, saya akan masuk ke situ tuh nanti langsung.
Saya jelaskan rangkaiannya.
Oke, tapi tudingan Anda ini soal menteri.
Dua menterinya Nasdem ini yang akan tersangkut kasus pidana itu.
Informasinya sangat spekulatif ini, Prof Denny.
Harus dipertanggungjawabkan.
Mbak, saya sudah katakan ya.
Apa yang saya sampaikan itu sudah.
Menjadi pengetahuan di antara.
Sudah menjadi pengetahuannya.
Saya mau tanya ke.
Tinggal mau menyampaikannya kepada publik atau tidak, begitu saja.

Jadi saya sendiri punya kebebasan untuk menyampaikan.
Karena memang saya tidak ada pretensi apa-apa.
Baik, saya mau langsung saja ke Nasdem ya.
Gus Coy, apakah kemudian Nasdem merasa
Cawe cawenya Presiden Jokowi ini menyasar ke kasus hukum yang melibatkan.
Dua menterinya juga di kabinet?
Itu bentuk cawe-cawenya?
Ada nggak?
Tapi Prof Benny bisa menyampaikan itu.
Masa nggak merasa?
Katanya sudah jadi rahasia umum.
Makanya rahasia umumnya di mana?
Nggak tahu ya.
Prof Denny yang tahu.
Oke, jadi Anda sebagai kader Nasdem nggak tahu?
Nggak tahu, tapi Nasdem merasa nggak bahwa cawe-cawenya ini sudah masuk ke dalam ranah hukum?
Atau masuk ranah politik saja, Gus?
Nggak tahu kedua-duanya.
Yang sudah terjerat.
Tanpa ada pelanggaran hukum.
Pastilah itu.
Nah, soal cawe cawenya ya orang orang tertentu yang tahu, kita tidak tahu.
Bisa dikaitkan, bisa yang sesungguhnya, wallahu alam.
Cawe-cawe dalam pengertian Jawa itu ikut campur.
Pada urusan orang lain yang.
Tidak terkait dengan tugas pokok dia atau terkait dengan dia gitu.
Nah, di situ ada subjektif, ada kepentingan bagi orang yang ikut cawe-cawe.
Ketika presiden dulu menyatakan tidak ikut cawe-cawe, kita senang.
Setelah itu ada ikut ada pernyataan cawe cawe.
Itu logis manusia Indonesia, hamba Indonesia, penduduk Indonesia, apalagi politisi.
Itu kemudian bertanya tanya, bahkan curiga, bahkan lebih jauh lagi khawatir dan seterusnya.
Itu kan wajar.
Karena pengertian dasar cawe-cawe.
Konteksnya positif apa negatif sih?
Kan nggak banyak nih, nggak semua orang Indonesia itu orang Jawa.
Konteksnya pengertian umum, pemahaman umum, dan tradisi yang terjadi.
Selama ada istilah cawe-cawe itu.
Itu pasti buruk, itu jelek.
Jadi konteks bahasa cawe-cawe dalam bahasa Jawa itu konteksnya negatif ya.
Apalagi kalau itu yang melakukan adalah presiden, ya, kemudian kaitannya dengan pilpres, kaitan dengan partai politik.
Ini pasti kemudian kita kaitkan.
Ini implikasinya akan besar sekali.
Ketika presiden cawe-cawe.
Mulai dari proses harus ini yang jadi presiden, harus ini yang satu tidak boleh misalnya.
Misalnya, ini implikasinya besar.
Implikasinya adalah terhadap proses demokrasi.
Karena ketika presiden menggunakan hak pribadinya sebagai presiden loh ya.
Itu implikasinya buruk kepada kehidupan demokrasi.
Karena dia presiden, cawe-cawe dengan partai, memenangkan partai tertentu.
Itu kan nanti akan diikuti oleh Kementerian Dalam Negeri, akan diikuti oleh KPU, akan diikuti oleh seluruh penyelenggara sampai aparatur negara sampai ke bawah.
Mungkin diikuti polisi, mungkin diikuti tentara.
Kan di sini kan?
Ini bahaya sekali dalam konteks demokrasi.
Cawe lewat penegak hukum, lewat intervensi hukum itu dirasakan nggak oleh Nasdem ataupun Koalisi Perubahan?
Masa nggak dirasakan?
Itu maksudnya gimana itu?
Kita nggak bisa jawab itu.
Kenapa takut ke Jawa? Bukan.
Jadi kalau itu jawaban saya adalah.
Wallahu a'lam bishawab. Oke. Jadi kalau Nasdem merasa tidak bisa menjawab itu ya. Jadi biarkan publik yang menilai begitu.
Nah, karena itu kita kembali ke soal semua hal yang presiden ikut cawe-cawe padahal itu bukan urusan dia.
Apalagi tadi Faldo sudah menyebut Indonesia itu menganut.
Meskipun tidak sepenuhnya ya, trias politika.
Hukum harus jalan sendiri tanpa diikut campur eksekutif ya.
Legislatif harus jalan sendiri, eksekutif jalan sendiri.
Kalau itu dilakukan oleh presiden itu bagus.
Presiden tidak ikut cawe cawe pada urusan DPR, tidak ikut urusan hukum.
Memang itu seharusnya itu harapan kita semua.
Tidak ikut cawe-cawe apa namanya menentukan calon presiden atau pemimpin nasional.
Tidak mencari seperti berpikir di negara monarki harus ada putra mahkota segala macam.
Nah, upaya upaya dia seperti itu tidak bagus untuk konteks demokrasi.
Jadi kita berharap karena saya ikut mencoblos Jokowi, kita ikut mendukung Jokowi, Partai Nasdem ikut.
Berkorban segala macam, punya effort yang luar biasa pengorbanan kami untuk Jokowi.
Mulai 2014 sampai pemilu 2019 kemarin.
Sampai besok kalau menterinya tetap dipertahankan.
Saya besok. Ini kenapa Artinya.
Artinya kita punya harapan sebagai presiden, konsentrasilah melaksanakan tugas kepala negara.
Tugas sebagai kepala pemerintahan.
Soal calon presiden, beri kesempatan seluruh putra putri terbaik bangsa untuk calon mencalonkan diri.
Kemudian setelah itu diserahkan kepada rakyat.
Jadi jangan ada kekhawatiran apa pun.
Karena jangan punya seolah olah dirinya yang paling benar, dirinya visinya yang paling benar.
Itu tuh nggak boleh itu.
Kalau Nasdem nggak mau jawab soal intervensi hukum, saya mau tanya ya.
Ini tadi sudah disebutkan oleh Prof Denny ya bahwa selain Nasdem yang kemungkinan diintervensi secara hukum.
Dicawe-cawe secara hukum, Demokrat soal PK, pengajuan PK-nya Pak Muldoko terkait dengan kepengurusan partai ini.
Menurut Demokrat sendiri ini bagian dari cawe-cawe pemerintah nggak untuk menjegal koalisi?
Sebelum ke sana Bang Ngabalin di mana nih?
Saya hadir di acara ini karena CNN menyampaikan Bang Ngabalin akan hadir gitu.
Oke, ini Bang Abalin nggak bisa hadir nih, makanya Bang Faldo yang hadir.
Karena kemarin kami juga diskusi soal ini di salah satu stasiun TV.
Kupikir belum tuntas gitu loh. Jadi mau diulang lagi di sini.
Apa tadi pertanyaanmu soal apa?
Tadi kan udah saya sebutkan bahwa.
Tadi kan kalau misalnya Nasdem ini makanya nih.
Narasumber harus mendengarkan juga host, pertanyaan host.
Kalau Nasdem tidak mau menjawab soal intervensi hukum ataupun cawe-cawe hukum.
Demokrat merasa nggak bahwa pengajuan PK-nya Pak Muldoko ke Mahkamah Agung ini
Adalah bagian dari cawe-cawe ataupun intervensi hukum untuk menjegal koalisi Anies.
Begini, soal Muldokonya begini. Jadi.
Soal cawe-cawe ya, saya kemarin mencoba masuk apa namanya.

Karena saya baca rilisnya BI, siapa namanya? Mahmud.
Ya, beliau menyampaikan ada empat hal tuh.
Pak Jokowi ingin cawe-cawe yang pertama.
Pemilu kita besok demokratis, jujur dan adil, beliau katakan.
Yang kedua, ingin cawe-cawe agar tidak ada polarisasi.
Yang ketiga, ingin cawe-cawe agar TNI Polri ASN itu ya.
Tidak berpolitik praktis begitu, netral dan lain-lain begitu.
Saya katakan soal ini semua sudah di undang-undang.
Bahkan jika pun presiden tidak cawe-cawe begitu, ya, ini semua sudah di undang-undang nih.
Tapi kalau kemudian presiden ingin dalam tanda kutip cawe-cawe positif itu.
Saya ingin masuk ke situ kemarin terminologi itu.
Ingin mendebalkan lagi demokrasi jadi lebih baik, jadi lebih netral.
Polarisasi betul tidak dan lain-lain.
Itu makanya saya masuk begini kalau soal Muldokonya.
Reshuffle kabinet itu kan bagian dari kewenangan Pak Jokowi itu.
Undang-undang mengatur itu hak prerogatif beliau.
Gunakan sekarang Pak Jokowi.
Itu makanya kami Partai Demokrat ya, kalau betullah jenengan itu.
Ingin cawe-cawe yang positif, buktikan.
Dengan mencopot Pak Muldoko.
Persis, reshuffle Muldoko.
Karena merusak demokrasi orang ini.
Tapi itu bentuk cawe-cawe intervensi hukum nggak?
Satu menit pun.
Enggak ada, tidak ada hubungan.
Proses hukum biar aja jalan.
Ini kan bagian dari kewenangannya ini.
Tapi kan dengan membiarkan Pak Muldoko mengajukan PK.
Itu bukan bagian dari cawe-cawe ya?

yang sekarang pak jokowi
Yang sekarang perlu dibuktikan Pak Jokowi ini adalah ya.
Karena Muldoko itu jenengan yang ngangkat, ya.
Dan dia merusak demokrasi.
Namanya tidak ada di Sipol tuh.
Selaku karir Partai Demokrat.
Bagaimana orang tidak punya KTP?
Jadi Presiden Republik Indonesia ini mana bisa?
Kita ini semua yang karir partai politik ini.
Nama kita ada di Sipol.
Jadi jangankan jadi ketua umum Partai Demokrat.
Jadi ketua Partai Demokrat tingkat cabang saja.
Tingkat ranting tidak bisa.
Jadi Pak Jokowi, kalau jenengan memang ingin cawe-cawe yang positif.
Karena salah satu bagian juga kemarin Pak Jokowi mengatakan.
Sesuai rilisnya B. Mahmudin itu.
Pak Jokowi juga akan cawe-cawe positif dalam konteks.
Beliau akan mendorong peserta pemilu besok bertarung secara
Itu tenang, fair dan lain-lain.
Nggak tenang kami ini.
nggak tenang karena mau mencalonkan satu tokoh di luar itu

Di luar itu.
Tentu bisa karena ada.
Jangan dulu masuk ke sana. Kenapa nggak?
Kita ini peserta pemilu.
Itu kan ada pileg, ada pilpres.
Tidak usah dulu masuk ke pilpres ya.
Tidak usah dulu masuk ke sana. Kita ini peserta pemilu.
Dan Pak Jokowi begitu ya.
Faldo juga perlu dengar.
Pemilih Demokrat yang lalu itu puluhan juta.
Jadi kader, simpatisan, pemilih Partai Demokrat Indonesia ini puluhan juta.
Dan kami ini pembayar pajak.
Tidak rela kami, uang pajak kami itu dipakai untuk membayar KSP bernama Moeldoko.
Kalau memang betullah.
Jenengan ingin cawe-cawe positif menuju pemilu ini.
Dan itu masih dalam bagian kewenangan jenengan.
Bahkan kewenangan betulan.
oke pertanyaan saya menurut anda kenapa pak jokowi tidak mau cawe cawe
Nggak mau cawe-cawe. Presiden itu.
Bagian kewenangan presiden kan begitu.
Ganti Pak Muldoko itu.
Mana tahu jadi diganti.
Oke, Bang Jansen, tapi menurut Anda kenapa Presiden Jokowi tidak mau cawe-cawe?
Menghentikan langkahnya Pak Muldoko mengajukan PK.
Itu makanya kita dorong.
Cawe dalam versi negatif ya.
bukan versi positif
Positif.
Itu kan kewenangannya tuh.
Saya selalu katakan, saya sarjana hukum ya.
Kita bernegara ini itu kan diatur konstitusi, undang-undang dan peraturan di bawahnya begitu.
Itu mengatur kita rakyat, termasuk mengatur cara gerak pemimpin, termasuk presiden begitu.
Reshuffle kabinet itu kewenangan presiden tidak?
Bahkan dari seluruh cawe-cawe yang disebut Pak B. Mahmudin itu tadi.
Yang sudah ada di undang-undang itu tadi ya.
Malahan yang sesungguhnya kewenangan mutlak Pak Jokowi adalah.

mengganti yang bernama ksp muldoko ini kalau memang tujuannya tadi itu
Saya ingin cawe-cawe mendorong peserta pemilu besok bertarung secara fair katanya.
Jadi kalau beliau tidak mencopot Pak Muldoko artinya itu cawe-cawenya bukan ke hal yang baik.
Anda mau mengatakan begitu?
Cawe-cawenya ke hal yang buruk.
Salah kamu ini.
Ini kamu menafsirkan jadi ke mana-mana. Loh, enggak.
Kembali ke Pak Jokowi.
tapi kan anda bilang bahwa cawe cawe yang baik itu saya yang undang undang
Pak Jokowi itu hak beliau.
Tetapi kalau beliau mengatakan saya akan cawe-cawe yang positif itu.
Jadi kalau itu memang sudah hak kewenangan presiden itu bukan cawe-cawe.
Cawe-cawe dalam pengertian dasarnya adalah ikut campur urusan yang bukan bidangnya.
Tapi ketika dia kaitannya dengan Pak Muldoko itu memecat atau itu bukan cawe-cawe.
Itu memang fungsi tugasnya, tanggung jawabnya karena bawahannya.
Saya mau tanya ke.
Itu makanya Gus.
Saya katakan tadi.
Ini kan terminologinya cawe-cawe.
Istana mengatakan ini cawe-cawe yang positif.
Kita ya kan bisa juga dong.
Ini tidak lagi tabayun ini.
orang ini sudah merusak demokrasi
Ini bukan Itu.
maka tetap tabayun ke pak jokowi
Tidak pernah satu detik pun ya dia jadi kader Partai Demokrat.
Ini bukan hanya soal Demokrat saja, tapi soal demokrasi kita.
Saya sering mengatakan, hati-hati seluruh partai politik di luar sana.
Kalau soal begini nanti dibenarkan oleh hukum, ini jadi presiden.
Diam-diam hilang tuh Golkar.
Diam-diam hilang PDIP.
PDI pernah mengalami itu.
Itu makanya harusnya Bang Ansi Lema dan teman-teman PDIP mendorong.
Orang ini sudah merusak demokrasi.
Tata cara begitu yang sehat dalam berorganisasi itu rusak karena ini.
Oke, saya mau kasih kesempatan ke istana.
Bang Faldo, kenapa kemudian Presiden Jokowi tidak menggunakan tanggung jawabnya?
Kalau saya tadi haknya, hak dan tanggung jawabnya untuk mencoblos.
Kan political will-nya sebetulnya di presiden ya.
Kalau tadi dikatakan oleh Gus Coy menggunakan.
Sampailah dia bukan presiden.
Tapi kalau misalnya Bang Jansen cawe-cawe dalam.
Kita ke presiden.
Presiden Jokowi tidak menggunakan itu, menggunakan political will-nya.
Sebenarnya kan kalau kita runut ya, Mbak Rifana ya, Bang Jansen.
Sebenarnya kan sikap pemerintah melalui Menkumham udah keluar.
Bahwa ya yang digugat oleh Pak KSP Muldoko juga apa yang dikeluarkan oleh Menkumham itu satu.
Jadi sikap pemerintahnya ya udah enggak gitu.
Tapi dia, Pak KSP Muldoko melakukan langkah hukumnya.
Dan tidak mungkin intervensi.
Itu kan melanggar hukum berarti. Melawan keputusan.
Pemerintah. Ya kan dia menjalan.
Dia kan punya hak juga untuk mempertanyakan itu, Mbak Rifana.
Itu tuh hal yang.
Haknya itu diajukan menjelang pendaftaran parpol ya.
Ya ini proses ini kan sedang berjalan ya.
Kan prosesnya sedang berjalan.
Bagaimana pandanganmu KSP menggugat teman duduknya sendiri kadang dalam rapat kabinet yang namanya Menkumham?
Ya, yang kedua adalah soal reshuffle ya.
Soal reshuffle itu kan memang presiden lah yang paling tahu timnya.
Untuk menghadapi tantangannya.
Jadi sekali lagi ya itu prerogatif presiden.
Jadi yang dalam hal ini kami kira presiden tidak ikut campur ya dalam upaya untuk mengintervensi hukum dan sebagainya.
Semua sudah ada di proses hukum.
Biarkan kalau ada anak buahnya yang kemudian maju Semua udah di ranah hukum, even kalau seandainya dibilang.
Itu kemarin kok menteri yang ini ditangkap juga oleh kejaksaan yang sebenarnya presiden yang milih.
Hal ini merupakan konsekuensi politis yang pasti akan terjadi.
Ini pasti terjadi, Mbak.
Pandangan-pandangan Bang Jansen itu pasti terjadi.
Tapi yang namanya proses hukum kan kita ya dihormati sama presiden.
Oke, meskipun itu kemungkinan besar bisa mengganggu pencalonan seseorang.
Itu dampak ya.
atau mengganggu hak hak dari sebuah partai politik untuk mengikuti pemilu
Dampak politik di tahun politik pasti akan begitu analisisnya.
Tapi kan perlu ada political will.
Ya, prosesnya sedang berjalan dan presiden yang paling tahu timnya.
Jadi ya terserah presiden dong sebenarnya.
Saya mau ke Mas Adi dulu.
Mas Adi, Anda melihat bahwa memang faktanya presiden sedang cawe-cawe dalam perhelatan politik ini.
Atau ini hanya narasi saja yang dikembangkan oleh koalisinya Mas Anies Baswedan?
Ya, kalau kita melihat secara umum, Jokowi ini orang Jawa.
Dulu Jokowi ini sering dibully sebagai presiden yang terlampau begitu banyak mengendorse salah satu capres tertentu.
Jokowi sebenarnya ingin membuktikan ke banyak orang.
Sekalian aja saya menyebut, saya memang mau cawe-cawe di 2024.
Toh tidak ada undang-undang yang dilanggar.
Jadi kalau saya melihat sebenarnya, Rifana.
Jokowi ini ingin membuktikan bulian dan kritikan publik selama ini.
Yang selalu menuduh Jokowi sebagai orang yang suka mengintervensi dan punya preferensi politik di pilpres itu satu.
Yang kedua, kalau soal terkait cawe-cawe.
Ini kan tergantung bagaimana kita membaca konteks dan tafsir politiknya.
Kalau cawe cawe misalnya menyebut demokrasi harus berjalan dengan baik, pemilu jujur, adil.
Itu saya kira bukan cawe cawe yang dipersoalkan oleh Bung Jansen ataupun Gus Coy di kubu perubahan.
Ataupun misalnya cawe-cawe bagaimana tidak ada polarisasi, bukan itu yang dipersoalkan.
Bahkan ketika yang disebut cawe cawe.
Jokowi punya preferensi pilihan politik karena apa pun judulnya Jokowi ini adalah kader PDIP.
Pastinya dia samikna watokna, disebut tegak lurus mendukung calon dari PDIP, nggak ada soal.
Yang paling penting preferensi politik personalnya ini jangan terlampau diekspos secara pelebihan di media.
Yang bikin gak nyaman itu hampir di setiap tempat, all the time.
Jokowi itu bicara tentang endorsement kandidat capres tertentu.
Sementara pada setting bersamaan Jokowi terlihat tidak happy misalnya.
Karena Anies punya kemungkinan.

Andai preferensi politik Jokowi itu pilihannya ke PDIP, pilihannya ke Ganjar.
Belakangan dikaitkan dengan Prabowo Subianto.
Tidak terlampau ditunjukkan kepada publik, saya kira tidak akan menjadi gaduh seperti sekarang ini.
Yang haram hukumnya itu kalau cawe-cawe apa yang dituduhkan oleh Bung Jansen dengan Gus Coy.
Menghalang-halangi orang untuk tidak bisa maju.
Apa pun judulnya, mau presiden, mau gubernur, mau bupati.
Ataupun instrumen instrumen negara lain itu tak boleh.
Ini merusak demokrasi.
Jadi tuduhan yang disampaikan oleh Bung Denny Indrayana.
Ataupun Bung Jansen ataupun Gus Coy.
Itu memang harus dibuktikan.
Salah satunya adalah supaya cawe cawe negatif ini tidak terjadi.
Apa pun judulnya, saya setuju dengan banyak orang.
Setuju dengan banyak aktivis.
Bahwa Pak Jokowi harus ngasih kartu kuning kepada Pak Muldoko.
Untuk tidak terlampau jauh mengintervensi persoalan persoalan Partai Demokrat. Kartu merah, Bang.
Bukan soal PK saat ini ada di Mahkamah Agung.
Bukan soal PK yang saat.
Ini sedang menggantung nasibnya.
Apa pun hasil keputusannya di MA nanti.
Posisi Muldoko ini selalu akan dikaitkan dengan Jokowi.
Ini yang ramai.
Kalau cawe cawe mencoba untuk menghalang halangi Anies maju.
Untuk sebagai kandidat capres.
Itu kan eksesnya ya.
Betul, itu tak boleh.
PK Muldoko itu dikabulkan aksesnya?
Ya nggak bisa maju.
Bukan hanya Partai Demokrat yang hilang.
Bukan hanya AHY yang tidak jadi ketua umum Partai Demokrat.
Ini proses perubahan ya wassalam tinggal nama.
Dan bisa dipastikan Anies tidak bisa maju.
Kalaupun toh tidak setuju dengan Anies.
Tidak setuju dengan poros perubahan.
Tidak happy dengan Gus Coy Nasdem yang bermanuver.
Bikin poros antitesa pemerintah.
Kalahkan di pemilu.
Bukan dengan cara mengintervensi.
Bukan cara dengan menghalang halangi.
Dengan cara apa pun.
Kan ini yang sebenarnya perlu dieksklusi.
Satu sisi bagi Bung Paldo dan Bang Ansi.
Yang disebut dengan cawe cawe politik Jokowi.
Itu adalah positif.
Pemilu jujur, adil.
Jokowi juga punya pilihan politik pribadi.

Dilarang oleh undang undang.
Undang pemilu jelas kok.
Jokowi bisa mengkampanyekan orang lain di luar dirinya.
Tapi kalau mengkampanyekan orang lain di luar dirinya.
Tapi masih ada pengawalan yang bisa difasilitasi oleh negara.
Tapi itu tadi yang ramai, ternyata ada distingsi.
Bung Jansen, kemudian Prof Denny, kemudian.
tapi itu dirasakan ya
Bahwa cawe-cawe itu dalam bentuk intervensi hukum.
Untuk menjegal tiket pencapresan seseorang.
Kita kan bukan aktivis partai.
Kita kan tidak bergaul dengan kelompok-kelompok orang.
Yang ini berada di pusaran elit itu soal siapa yang disebut cawe cawe.
Soal kasus hukum, soal pembegalan dan seterusnya.
Tapi apa pun judulnya, kita yang melihat demokrasi dari jauh.
Apa pun bentuk ketidaksukaan kepada orang lain.
Tidak suka kepada poros perubahan.
Tidak poros, tidak suka dengan poros Anies Baswedan dan seterusnya.
Jangan pernah menjegal dengan cara cara apa pun.
Cukup kalahkan di pemilu.
Mobilisasi pemilih datang ke TPS, kalahkan poros perubahan.
Dan kalahkan Anies.
Kan gitu saja ceritanya.
Kalau kita boleh berharap ya.
Ya, Anda mau menambahkan, Bang Jansen?
Kalau ingin masuk sedikit ke teorinya begitu.
Ketika kita dulu belajar soal tata negara klasik begitu.
Ada namanya Profesor Hamid Atamimi.
Jadi saya sendiri merasa kondisinya ini betul mengarah ke apa yang beliau sampaikan.
Jadi beliau menyampaikan soal konstitusional diktatorship.
Jadi rubuhnya nilai-nilai kita bernegara untuk tujuan kekuasaan.
Kalau dalam tesisnya Prof. Hamid Atamimi.
Beliau mengatakan dulu itu instrumennya itu pakai kepres.
Kalau sekarang ini dia menggunakan putusan putusan hukum begitu.
Bukan hanya intervensi, putusan-putusan hukum.
Itu makanya mungkin sekarang ini kena di kami begitu.
Tapi bisa kalau ini terus kita pertahankan.
Nanti gantian jadi kena ke pihak yang di seberang sana juga.
Apa pun ya tindakan hukum yang tidak benar itu.
Karena hukum ini harus netral dia.
Tidak boleh kena itu, baik yang di dalam kekuasaan maupun di luar kekuasaan.
Jadi pada posisi itu kita sekarang ini mendorong agar hukum itu kembali misalnya benar.
Contoh misalnya, sedikit aja soal pengujian undang-undang KPK.
Harus kasih kesempatan ke Bang Ansi.
Di Mahkamah Konstitusi. Karena ini ilmunya, nak.
Kalau tadi politik praktis semua tuh. Misalnya soal pengujian.
Misalnya soal pengujian undang-undang KPK.
Kalau kita dulu belajar soal angka umur masa jabatan.
Tidak pernah dia ini punya problem konstitusional.
Angka umur masa jabatan.
Itu sepenuhnya diserahkan kepada DPR dan presiden.
Itu makanya open legal policy.
Tiba-tiba KPK memutuskan dia menjadi punya problem konstitusional.
Dari 4 tahun dipanjangkan 5 tahun begitu. Ya.
Ini kan sudah nggak masuk di akal nih.
Jadi teori-teori dasar yang kita pelajari dulu itu rusak semua.
Dan ini terang benderang.
jadi itu dikhawatirkan oleh demokrat kalau nanti terjadi di mahkamah
Bukan hanya Demokrat, semua kita ini.
Misalnya soal usia presiden yang 40 tahun minimum.
Diuji sekarang oleh PSB teman-teman yang lain. Saya harus kasih kesempatan ke Bang Ansi.
Jangan-jangan lolos juga nih.
Mulai kapan angka, umur, masa jabatan punya problem konstitusional?
Orang itu bukan norma kok.
ini penting ini untuk kita diskusikan ini penting ini untuk kita diskusikan

Nanti di topik berikutnya soal batas usia cawapres emang lagi digugat.
Untuk kepentingan siapa?
Bukan soal batas usianya, tapi soal umur angka masa jabatan.
Secara teori itu tidak pernah punya problem konstitusional begitu dia.
Tiba-tiba hari ini dalam tanda kutip ya.
MK memutuskan ada problem di situ.
Baik, baik. Kita kembali ke fokusnya dulu.
Kembali ke fokusnya dulu.
Bang Ansi, PDI Perjuangan merasa diuntungkan dengan cawe-cawe politiknya Presiden Jokowi ini?
Ya, Presiden Joko Widodo itu adalah kader PDI.

Presiden Republik Indonesia.
Beliau tahu menempatkan diri sesuai dengan ruang dan waktu.
Pada saat mana beliau tampil sebagai kader PDI Perjuangan.
Pada saat mana beliau tampil sebagai presiden.
Mana pembedanya Bang Ansi?
Ya, masyarakat mengerti dan beliau juga.
Bagaimana membedakan beliau tampil di acara musrah relawan sebagai presiden atau kepala negara?
Jadi ketika kembali ke soal cawe-cawe.
Ini saya perlu jelaskan juga nih soal cawe-cawe.
Tafsir atau pemaknaan atas diksi cawe-cawe.
Ini kan harus masuk dalam alam pikiran Presiden Joko Widodo.
Jadi antara teks dan konteks ini harus kontekstual.
Karena kalau tidak, bisa mispersepsi.
Ya, bisa persepsinya itu keliru.
Nah, betul cawe-cawe ini adalah kata serapan dari bahasa Jawa.
Kalau rujukan kita secara etimologis.
Kita buka Kamus Besar Bahasa Indonesia.
Ikut membantu membereskan, menangani, menuntaskan.
Dan Presiden Joko Widodo itu secara eksplisit mengatakan bahwa.
Tidak ada tendensi untuk melakukan intervensi politik untuk membuat misalnya.
Pemilu itu tidak demokratis, tidak jujur, dan kemudian tidak adil.
Jadi tudingan yang mengatakan bahwa diksi cawe-cawe ini.
Ini dekat dengan abuse of power.
Atau kemudian pragmatisme politik semata.
Dengan tujuan untuk menghalalkan segala cara untuk mendapatkan kekuasaan.
Itu sebenarnya tidak berdasar.
Tapi dalam dialog yang sama di tempat ini juga.
Rekan Anda Adian Napitupulu beberapa minggu yang lalu memperingatkan.
Presiden Jokowi harus netral pada Pilpres 2024.
Artinya ada kekhawatiran dari PDI Perjuangan.
Bahwa presiden ini cawe-cawe dalam politik elektoral.
Hari ini kita
Jangan dijawab dulu, tapi kita harus jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.